Ya, kirain bakalan jauh.
Jadi siapa yang menang?
Kayaknya lo deh.
Berarti keinginan gue bakalan terkabul dong.
Bahagia ya kekurung di sini sama gue.
Lo lihat bintang di atas gak?
Sampai ada yang bukain pintu.
Gue gak bisa terus-terusan di sini sampai besok pagi.
Gue gak mau kalau misalkan mama gue sampai ngekhawatirin gue terus-terusan.
Pokoknya gimana pun caranya kita harus cari cara supaya kita bisa keluar dari sini.
Atau merayap kayak Spiderman?
Ya satu-satunya cara kita harus nginep di sini malam ini sampai besok pagi.
Ya Allah, sekarang Salma harus gimana?
yang kamu pake

Bener dong, konsen. Katanya mau belajar.
Gue lagi galau nih mikirin Salma.
Ih, kok apaan sih?
Lo kan tadi tahu, tiba-tiba si Nathan itu bisikin Salma.
Terus habis itu Salma nganggut-nganggut aja.
Terus habis itu Salma mau deh ikut sama Nathan.
Udahlah, gak usah khawatir.
Tetep aja gue khawatir.
Aduh, gimana dong?
Aduh, oh, pasti ada apa-apa nih sama Salma.
Ya kan? Aduh, aduh.
Gak usah panik, udah diangkat dulu.
Kalau nggak diangkat nggak tahu ada apa.
Oh, enggak tuh tante.
Rumah.
Ngerjain tugas.

Aduh, kumaha ya ini?

Kenapa ya, Tante?
Jadi gini, si Salma teh jalan sama si Nathan tadi.
Tapi sampai sekarang teh belum pulang-pulang.
Nah, masalahnya handphonenya si Salma ketinggalan di rumah.
Tante sih coba menghubungi handphonenya Nathan, tapi nggak bisa-bisa.
Duh, gitu ya, Tan.
Aduh, gimana ya?
Kalau gitu Afifah sama Rahma bantu cari Salma ya, Tante.
Nanti kalau misalnya ada kabar atau gimana-gimana, Afifah hubungin tante lagi ya.
Beneran ya Viva ya? Makasih banyak ya Viva ya.
Aduh, Rama kan bener.
Katanya Salma belum pulang-pulang sampai sekarang.
Lihat deh.
Nih lihat deh.
Terus gua harus bilang apa ya?
Terus kalau Rahma Ipil dengar suara gue gimana?
Bud, bantuin dong.
Eh, tolongin lah.
Eh, HP gua.
Kok gak diangkat ya?
Tuh kan nggak kejawab.
Ini Kak Budi ya?
Iya, Mak. Ini Budi.
Kenapa si Aditnya lagi ke toilet?
Biasa, orang penyakitan gitu tuh.
Makanya rambutnya keriting.
Enggak, Kak, gak usah, gak apa-apa.
Sama Kak Budi aja ngomongnya.
Kakak tahu nggak Nathan di mana?
Nggak tahu, Mak.
Emang ada apaan sih?
Dan handphonenya Nathan tuh gak bisa ditelepon, Kak.
Dan handphonenya Salma juga ketinggalan di rumah.
Khawatir banget di rumah.
Oh, boleh, Kak, boleh.
Gue lagi di rumah Hafifah. Gimana?
Gue jemput lu sekarang ya.
Udah, lu siap-siap.
Lu gak mau dengerin gua?
Gua tuh punya ide yang sangat-sangat brilian.
Nih, lu bawa motor lu.
Gua bawa motor gua.
Lu bonceng Rahma.
Gue bonceng Afifah.
Nah, itu baru.
Kenapa, Nat?
Sal, di tas lo ada pulpen sama kertas gak?
Cewek kayak lo pasti bawa notebook ke mana-mana.
Gue mau nulis harapan dan keinginan gue.
Terus gue lipet jadi pesawat.
Gue terbangin deh.
Ya walaupun terbangnya.
Dia bisa melayang di atas yang lain.
Lo gak mau coba bikin juga?
Ntar kalau lo udah selesai.
Siapa yang terbangnya paling jauh.
Dia yang keinginannya tercapai.
Lo gak ngira ya?
Kalau gue bakal kepikiran gini.
Kak.
Kita langsung berangkat aja kan?
Oh, tapi kita carinya ke mana?
Kan justru itu kita minta bantuan kalian.
Kak Budi sama Kak Adit.
Cari ke mana? Atau Nathan ada.
Gitu.
Gimana kalau kita ke tempat Nathan?
Ya, kirain bakalan jauh.
Jadi siapa yang menang?
Kayaknya lo deh.
Berarti keinginan gue bakalan terkabul dong.
Kalau seneng banget. Bahagia ya kekurung di sini sama gue.
Lo tau gak bintang apa yang bersinarnya paling terang?
Kayaknya serius deh.
Magnitudo tampaknya minus 1,4.
Udah gitu, dia berada di rasi bintang Canis Major dan juga merupakan sistem bintang ganda.
Dengan menggunakan.
Komponen primer, bintang deret utama kelas A, dan juga komponen sekunder sebuah katai putih.
Masa sih perasaan bener deh.
Bintang yang sinarnya paling terang itu adalah bintang S, A, L, M, A.
Itu adalah bintang yang bersinar paling terang.
Dan satu-satunya bintang yang bersinar di hati gue.
yang satu terus ada juga berubah
tiada jenis kenafas juga
suara suara punya mem lasai